Kunjungan kenegaraan Raja Arab Saudi Salman bin Abdulaziz ke Indonesia mewujudkan sebuah kerjasama di sektor minyak dan gas.
Akhirnya ada juga ya. Perusahaan minyak Arab Saudi, Saudi Aramco berinvestasi sebesar 6 miliar dolar Amerika.
Atau bila dirupiahkan sekitar 80,1 triliun rupiah untuk rencana induk pembangunan kilang Cilacap dengan Pertamina.
Kesepakatan ini akan segera bergulir pada tahun ini dan untuk mengetahui detailnya.
Seperti apa kesepakatan dan keuntungan bagi Pertamina sebagai BUMN Migas Indonesia?
Kita akan membahasnya lebih dalam di segmen The Analyst.
Selamat siang, Mbak Hera.
Selamat sore kayaknya ya.
Mbak Wiyanda, ini kita tahu bagaimana Aramco akhirnya setelah disebutkan banyak orang investasi.
Insya Allah akhirnya alhamdulillah yang ini terrealisasi.
Tapi untuk kesepakatan dengan Cilacap, tapi ada juga yang.
Sebelumnya di Dumai itu akhirnya tidak sepakat ya Pak ya?
Bisa Mbak ceritakan kenapa yang di Dumai tidak sepakat tapi yang Cilacap akhirnya oke ketemu?
Ya, jadi sebenarnya memang Mbak Hera, inisiasi ini sudah dilakukan sejak tahun 2015.
Jadi sebenarnya intinya Pertamina itu mempunyai tadi Refinery Development Master Plan.
DMP untuk mengupgrading 4 kilang existing Pertamina plus nanti penambahan 2 kilang baru, Mbak.
Nah, pada intinya ini perlu kita lakukan karena memang tadi bagaimana kita menutup gap.
Antara kebutuhan domestik BBM dengan juga supply yang ada.
Nah, jadi memang terlihat per hari kita membutuhkan sekitar 1,6 juta barel per hari.
Sementara untuk produksi dari kilang sendiri yang kita lakukan sekarang sekitar 800 ribuan barrel.
Itu defisitnya cukup lebar ya.
Sekitar 50% memang kita mau tidak mau masih harus import, Mbak Hera.
Nah, jadi makanya kita buat di pipeline ini adalah rencana tadi upgrading kilang.
Nah, salah satu informasi atau berita gembiranya adalah memang kita sudah menjajaki kerjasama ini.
Salah satunya dengan Saudi Aramco sebagai perusahaan migas dari Saudi Arabia.
Nah, jadi memang alhamdulillah sejak Desember.
Bahkan Mbak, Desember 2016 kita sudah menandatangani yaitu.
Joint Venture Development Agreement atau JVDA bersama dengan Saudi Aramco.
Nah, jadi JVDA ini Mbak, di dalamnya itu terangkum adalah kita bersepakat dengan Saudi Aramco.
Untuk kemudian menjadi joint venture untuk melakukan upgrading di kilang Pertamina di Cilacap.
Nah, tadi sudah disebutkan benar bahwa kapasitasnya akan naik menjadi 400 ribu barel per hari.
Kemudian GVDA ini terbagi komposisi sahamnya Pertamina yang mayoritas.
Nah, jadi intinya ini sekarang sudah kita develop, Mbak.
Dan alhamdulillah pada Desember kemarin juga kita sudah memilih project licensor.
Nah, harapannya pada triwulan 1 2017 ini kita sudah selesai basic engineering design gitu ya.
Bagaimana proses-proses desain awal untuk konfigurasi kilang yang harus kita lakukan.
Untuk next step-nya Mbak Hera, kita bergerak ke front end engineering design.
Nah, harapannya adalah pada triwulan kedua
Jadi sebenarnya proses ini sudah jalan, Mbak.
Jadi itu yang memang terus kemudian kita dalami.
Nah, khusus tadi pertanyaan Mbak Hera, bagaimana dengan Dumai dan Balongan?
Nah, itu adalah juga kemudian yang sempat mengemuka untuk dibicarakan sejak tahun 2005.
Nah, tapi tentunya kita juga harus bisa memahami kemungkinan besar tentunya perusahaan ini juga mempunyai portofolio di berbagai negara.
Nah, tentunya Pertamina kita tentunya akan maju dengan proyek yang kemudian eligible gitu ya.
dan juga yang project yang kemudian eligible gitu ya
Lakukan dengan baik. Nah, salah satu yang kita sudah sepakat adalah untuk peningkatan kapasitas dan kompleksitas kilang Cilacap.
Jadi Dumai dan Balongan tampaknya.
Iya, jadi balongan kemungkinan besar Mbak Hera akan kita lakukan sendiri oleh Pertamina.
Jadi kita harapannya mungkin nanti pada bulan April ini kita akan mulai kemudian melihat konfigurasinya seperti apa.
Dan juga kemudian apakah kita melihat dari sisi timeline pengerjaan proyek seperti apa.
Nah, tapi pada intinya karena proyek ini ada di Indonesia, Mbak Hera, kita berharap memang semaksimal mungkin Mbak bisa menyerap tenaga kerja Indonesia.
Tadi Pak Wirat sudah bilang, bahkan saya bisa menambahkan bahwa untuk satu project upgrading kilang, Mbak, pada saat peaknya, pada saat puncaknya itu bisa menyerap sekitar 25 ribu tenaga.
Bahkan sampai 25 ribu ya?
Iya, hanya satu proyek tuh Mbak, nanti dikalikan 4 ya, itu jadi hampir 100 ribu tenaga kerja yang langsung direct terserap.
Nah, biasanya multiplier efeknya itu rule of thumb-nya kita hitung.
Sampai 6 kali lipat. Jadi bagaimana ekonomi di sekitar sana bergerak.
Nah, kalau kemudian proyek kilang baru, Mbak, dari nol kita bangun kilang itu kemudian dijalankan.
Dua kilang baru terkait yang tadi Anda sebutkan.
Akan ada dua kilang baru. Betul, jadi memang kilang baru salah satunya adalah kilang di Tuban, Jawa Timur.
Ini kita sudah mempunyai joint venture agreement dengan Rosneft, perusahaan migas dari Rusia.
Nah, harapannya Mbak untuk Tuban sendiri bisa selesai di tahun 2020.
Sama dengan Cilacap yang juga sudah mendapatkan komitmen dari CEO-nya Saudi Aramco akan bisa selesai di tahun 2020.
Nah, kalau kilang baru ini jalan, Mbak, proyeknya pada saat peak pengerjaan proyek.
Nah, dampaknya seperti apa?
Itu sangat besar, jadi tenaga kerja yang terserap itu bisa sampai 30 ribu orang, Mbak, yang direct untuk pada saat kilang baru.
Karena kilang baru kan tentunya dari nol dibangun menjadi kilang.
Nah, kalau upgrading itu hanya kemudian meningkatkan kapasitas dan kompleksitas.

Kemudian dua yang baru, kita akan bisa menyentuh di level berapa?
Jadi harapannya kita sudah bisa melakukan, sebenarnya target yang ditetapkan pemerintah adalah 2025 semua proyek harus selesai.
Tapi kita memang melihat bahwa kita punya opportunity untuk men-stretch target itu dalam arti harapan kami Mbak 2023 itu kita sudah swasembada BBM.
Artinya kita tidak perlu.
Lagi melakukan import BBM untuk
Mimpi seluruh rakyat Indonesia kayaknya.
Karena kita punya banyak demandnya gede sekali gitu.
Dan itu juga harapan kami, dan harapan kami adalah kita bisa menyelesaikan semua proyek ini on time.
Jadi 2023 semua selesai supaya kita menjadi swasembada BBM, tidak perlu lagi impor.
Nah, harapannya
Dan itu bisa mengikuti demand yang pasti melebihi 1,6 juta.
Jadi kita sudah hitung.
Nah, bahkan harapannya Mbak dengan tadi ada penambahan lagi, kita harapannya ada ekses.
Nah, excess production ini tentunya bisa ada opportunity untuk kita ekspor keluar.
Karena harapannya tentu dengan trading itu bisa menjadi devisa lagi untuk negara.
Dan kemudian kalau misalnya kita berbicara tentang proyek-proyek yang Anda sebutkan.
Kita total sampai 2023 tadi butuh berapa investasi yang dibutuhkan?
Jadi biasanya perhitungan kita untuk upgrading kilang itu berkisar antara 5 sampai 6 miliar dolar Amerika untuk satu upgrading.
Nah, kita melakukan sampai 4 abad.
Kali empat berarti.
Jadi rata-rata sekitar 5,5 sampai atau 5,2 sampai 5,5.
Kemudian kalau untuk membuat kilang baru.
Itu kita kemarin melakukan beberapa kalkulasi sekitar 10 sampai 12 miliar dolar Amerika.
Nah, jadi tentunya itu rata-rata yang kita perlukan.
Tapi tentunya Mbak nanti sangat tergantung sekali dengan konfigurasi kilang seperti apa.
Karena tentunya kalau kilang baru Mbak, kita tidak bisa hanya berproduksi dalam metode atau mekanisme gasolin menghasilkan BBM.
Tapi kita juga harus punya moda aromatik untuk menghasilkan petrochemical.
Karena memang petrochemical adalah salah satu produk yang juga valuable atau nilainya itu tinggi.
Nah, itu yang juga bisa menghasilkan trading dalam jumlah besar.
Nah, tapi kembali lagi tadi Mbak, harapannya karena semua proyek ini dilakukan di Indonesia.
Kita harapannya adalah semaksimal mungkin bisa menimbulkan tadi.
Bagi masyarakat di sekitar sana dan khususnya bagi nanti umumnya bagi masyarakat Indonesia.
Dan juga harapannya tadi dengan adanya multiplier effect, economic growth juga bisa kita dorong.
Tapi di sisi lain juga kita lihat bahwa tadi banyak sekali adalah dari sisi teknologi ya.
Kemudian kemampuan menghasilkan valuable product.
Kalau untuk energi baru terbarukan, Mbak Wiyanda, karena kan fosil tampaknya kayak Saudi Arabia aja udah mulai untuk melakukan pergeseran itu.
Apakah akan masuk juga ke sana Pertamina?
Betul, jadi sebenarnya pemerintah sudah menetapkan, Mbak.
Saat ini masih di.
Nah, Pertamina saat ini masih kayak seperti geotermal ya.
Pertamina adalah satu-satunya perusahaan energi yang sampai saat ini komit untuk mengembangkan geothermal.
Nah, sekarang kita kapasitas terpasang kita sekitar 607 megawatt.
Nah, harapannya Mbak di 2017 nanti kita, bukan 2019, kita bisa meningkatkan sampai 907 megawatt.
Nah, intinya Mbak Hera, kita akan dorong terus bagaimana nanti di 2025 kapasitas terpasang kita menjadi sekitar 1.900 MW.
Oh, berarti naik dua kali lipat lebih ya?
Pertamina tertarik nggak, Mbak Wiyanda?
Nah, jadi tentunya Mbak Hera kita menunggu nanti ya informasi resmi dari mereka karena memang sampai sejauh ini belum ada informasi resmi terkait dengan hal tersebut.
Tapi Pertamina tertarik tidak?
Tapi tentunya kita lihat nanti dari rangkaian portofolio seperti apa.
Karena tentunya tadi Mbak Hera udah dengar sendiri ya, kita sendiri kan proyek bukan hanya di kilang nih Mbak.
Bukan di mega project pembangunan, tapi juga bagaimana project-project di upstream ya, hulu sebagai backbone dari perusahaan.

Kita Mbak sekarang lagi menunggu untuk pengumuman resmi untuk dua blok yang sekarang kita lagi incar di Iran.
Ya, termasuk Sudah expand juga ya.
Kita sudah ada di tiga negara sekarang, di Algeria, di Irak, dan juga di Malaysia.
Nah, harapannya kita bisa masuk ke Iran, Mbak. Ada dua blok yang kita sudah berikan proposal kepada pemerintahnya dan juga dua blok di Rusia.
Nah, jadi tentunya kita harus mengatur, Mbak, bagaimana.
Jadi Saudi Aramco tampaknya masih belum ada petunjuk untuk membeli.
Ya, yang pasti kita akan tunggu informasi resmi.
Dari mereka karena sampai sejauh ini kan belum, mereka belum menyatakan secara.
Jadi kedatangan Raja Salman tanpa ada tawaran itu? Belum ada informasi.
Belum ada informasi seperti itu.
Mbak Wiyanda, mungkin ini pertanyaan yang menarik bahwa memang politik di Pertamina juga sedang tampaknya ada pencopotan direktur dan wakil direktur.
Bahkan nama Mbak Wianda juga disebut-sebut.
Bisa Anda konfirmasi benarkah rumors yang menyebutkan akan ada juga pergeseran lagi di posisi tinggi Pertamina?
Jadi tentunya kalau untuk posisi direktur utama kan tentunya nanti kita menunggu keputusan.
Dari pemegang saham ya Mbak Hera, sudah disampaikan juga oleh Komisaris Pertamina bahwa ini prosesnya tetap berlangsung.
Dan tentunya sekarang ada pelaksana tugas yang menjalankan fungsi sebagai direktur utama.
Jadi tentunya kami sebagai pekerja Mbak, insan Pertamina, tentunya juga kami terus melakukan kegiatan operasional dengan normal.
Dan yang paling penting Mbak adalah bagaimana kita tetap maksimal melayani masyarakat.
Jadi Mbak Hera juga mungkin paham operasi Pertamina itu 24 jam.
Bagaimana kita mendistribusikan BBM dari Sumatera bagian utara sampai ke Maluku, Papua.
Apalagi sekarang kita juga mempunyai tugas yang cukup krusial, Mbak.
Bagaimana untuk terus meneruskan BBM satu harga.
Ya, itu salah satu target ambisius presiden yang harus direalisasikan.
Jadi intinya Mbak Wiyanda, apakah benar rumor tersebut bahwa Anda salah satu yang akan juga digeser?
Jadi pada intinya kita akan fokus bekerja, Mbak.
Nah, jadi sebagai Pertamina tentunya kita fokus bekerja.
Jadi apa yang kemudian kita bisa maksimalkan gitu ya dalam bentuk tadi kinerja dan publikasi itu yang tentunya menjadi fokus kita.
Sebagai insan Pertamina apa pun keputusannya siap.
Tentu Mbak, kita harus siap dan kita tentunya tadi bagaimana menunjang program-program dari pemerintah secara simultaneously.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business sore hari ini.